Memang nampaknya tengah menggalakkan penertiban.
Pengemis, joki 3 in 1, dan sekarang penertiban pedagang kaki lima.
Masih belum bisa selesai menjadi pekerjaan rumah Pemprov DKI Jakarta.
Iya, meski telah berulang kali ditertibkan PKL di kawasan Karet Pasar Baru.
Tetap nekat berjualan.
Puluhan PKL yang menjajakan dagangan makanan dan minuman.
Terjaring razia penertiban petugas.
Para PKL yang ditangkap kemudian didata.
Mereka yang telah lebih dari satu kali tertangkap akan diberi sanksi.
Tindak pidana ringan untuk efek jera.
Selain pedagang, warga yang menjadi konsumen para PKL berharap.
Pemerintah dapat memberikan lahan yang lebih baik bagi mereka untuk mencari rezeki.